Dinas Perhubungan DKI Jakarta sudah melakukan uji coba sistem parkir di Kalijodo.
Menggunakan gate dengan mesin dispenser.
Uji coba sistem ini bertujuan agar masyarakat bisa dengan aman dan nyaman.
Memasuki kawasan ruang publik terpadu ramah anak.
Atau RPTRA Kalijodo dengan membawa kendaraan.
Dishub DKI sudah memasang gate di pintu masuk dan keluar.
Nantinya warga yang masuk dengan kendaraan tinggal mengambil tiket.
Dan membayarnya saat akan keluar.
Tarif masuk bagi kendaraan tentu saja dibedakan.
Antara kendaraan roda 2 dan 4.
Setelah diuji coba, Dishub berjanji akan resmi mengoperasikan sistem parkir baru ini.
Mulai pekan depan.
Koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di RPTRA Kalijodo.
Arman, beberapa hari lalu lahan parkir sempat dipegang oleh pihak tak berwenang.
Harga parkir juga sempat dinaikkan.
Seperti apa antisipasi terkini agar hal ini tidak kembali terulang?
Baik, Rian Hasri.
Memang betul sekali informasi yang Anda sampaikan tadi.
Beberapa waktu yang lalu memang perparkiran ataupun juga kawasan parkir.
Di sekitar lokasi ruang publik terpadu ramah anak ini.
Dipegang oleh pihak-pihak tertentu yang mengatasnamakan warga setempat sini misalnya.
Namun ternyata setelah dikonfirmasi kepada pihak Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Mereka juga mengiakan atau mengakui bahwa memang sistem perparkiran.
Yang ada di kawasan Kalijodo ini dipegang oleh preman begitu, Rian. Dan
Untuk mengantisipasi agar supaya masyarakat juga tidak merasa khawatir.
Atau merasa dirugikan dengan adanya tarif parkir yang mungkin tidak resmi.
Diberlakukan oleh mereka yang memegang parkir.
Untuk itu Dinas Perhubungan DKI Jakarta sudah memikirkan dan sudah menerapkan.
Dengan membuat ataupun juga merancang sistem parkir dengan dua metode.
Saat ini untuk metode pertama yang sedang Dishub fokuskan yaitu dengan
Menggunakan sistem.

Dengan membuat atau membangun semacam gate dengan mesin dispenser.
Di mana nanti ini kan dari jalur depan sampai dengan belakang itu satu arah.
Untuk masuk ke dalam kawasan Kalijodo ini.
Jadi memang setelah mereka lihat jalurnya yang cukup tertib satu arah ini.
Mereka bikin semacam ada gate untuk pintu masuk.
Nantinya pengunjung ataupun juga warga yang datang atau memasuki kawasan RPTRA Kalijodo.
Dengan membawa kendaraan langsung mengambil tiket ataupun juga karcis di situ.
kemudian nanti pada saat itu mereka akan membuat jalan ke kawasan kalijodo ini

Yang nanti akan berjaga di pintu keluar.
Berbicara soal karcis, tentu saja ada tarif yang akan dikenakan oleh
Dinas Perhubungan DKI Jakarta sendiri.
Mengenai tarif yang diberlakukan untuk kendaraan roda 2.
Menurut rencana akan dikenakan tarif Rp2.000 untuk satu jam pertama.
Sementara untuk kendaraan roda 4 akan diberlakukan tarif Rp5.000 untuk satu jam pertama.
Dan selanjutnya akan dikenakan tarif progresif.
Namun hal ini juga akan dilihat.
Karena memang sepanjang jalan Kepanduan 2 ini atau jalan inspeksi.
Di sepanjang Kalijodo ini membentang.
Memang juga bukan hanya kendaraan dari pengunjung yang ingin masuk.
Ataupun ingin menikmati fasilitas yang ada di Kalijodo.
Tapi ada juga warga yang hanya sekedar melintas saja.
Nah, menurut Dishub DKI Jakarta,
Bagi kendaraan yang hanya melintas.
Juga tetap harus mengambil karcis di depan gate.
Namun akan dilihat grace periodnya.
Jadi kalau misalnya mereka hanya melintas
Ya, di bawah dari 10 atau 15 menit.
Maka mereka tidak akan dikenakan biaya.
Karena memang jalan Kepanduan 2 ini atau jalan inspeksi ini.
Cukup strategis untuk dilalui oleh kendaraan.
Baik yang dari arah seberang menuju ke arah sebelah sana, Rian.
Dan inilah antisipasi dari Dishub DKI Jakarta.
Untuk menjaga kawasan Kalijodo ini tidak dipegang oleh preman.
Dan ada satu metode yang akan dilakukan oleh Dishub DKI Jakarta.
Yaitu di seberang sana itu ada kolong tol Sudiatmo.
Jadi kalau memang pengunjung membludak di kawasan Kalijodo ini,
Maka Dishub DKI Jakarta akan mengarahkan kendaraan untuk parkir.
Di kolong tol Sudiatmo dengan hanya membayar satu karcis langsung dibayar flat.
Jadi di sana kendaraan bisa parkir seharian penuh.
Tidak ada tarif progresif yang akan dikenakan.
Tapi itu pun kalau misalnya kawasan di dalam ini sudah penuh.
Maka petugas akan mengarahkan kendaraan yang lain untuk parkir.
Di seberang Kalijodo ini, tepatnya di kolong tol Sudiatmo.
Nantinya akan ada petugas resmi yang berjaga-jaga di sana.
Karcisnya pun resmi.
Dan tarifnya juga flat.
Dan mengenai alat meter parkiran yang sempat digadang-gadang rusak.
Ataupun juga hilang. Pihak Dinas Perhubungan DKI Jakarta juga sudah mengatakan.
Bahwa semua alat milik mereka, baik itu alat meteran untuk parkir di sini.
Semua masih tetap terjaga dengan aman dan selamat.
Tidak ada yang rusak.
Dan nantinya begitu sistem parking on street ini menggunakan gate resmi.
Diberlakukan satu pekan mendatang.
Makanya meteran-meteran tersebut akan dipindahkan.
Atau akan dicabut.
Mengenai antisipasi premanisme lainnya juga pihak Dishub DKI Jakarta.
Sudah berkoordinasi dan juga sudah ngobrol-ngobrol bersama warga sekitar Kalijodo.
Karena memang sejauh ini dan selama ini merekalah yang juga turut membantu.
Untuk menjaga sistem perparkiran yang ada di sini.
Untuk itu Dishub juga akan bekerja sama dengan pihak RT dan RW.
Ataupun juga kelurahan dan kecamatan setempat.
Untuk menggalakkan para pemuda atau Karang Taruna.
Untuk mengajak serta mereka.
Agar supaya mereka bisa bekerja dan berkarya di sini.
Mungkin mereka bisa menjadi penata parkir atau petugas yang ada di loket parkir begitu, Rian.
Namun hal ini masih tetap akan diperbincangkan, akan dibahas.
Karena menurut Dishub DKI Jakarta mereka nantinya akan diberikan gaji yang sesuai dengan UMR.
Nanti akan ada juga asuransi kesehatan seperti BPJS dan juga tunjangan lainnya.
Baik, Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia.
Terima kasih sudah melaporkan langsung dari kawasan Kalijodo.